Cadangan devisa Indonesia akhir Maret 2018 sebesar 126 miliar dolar Amerika turun dibandingkan bulan sebelumnya 128, sekian miliar dolar Amerika.
Bank Indonesia mengklaim penurunan cadangan devisa Indonesia periode Maret 2018 terutama dipengaruhi penggunaan devisa untuk pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Tak hanya itu, cadangan devisa juga dimanfaatkan untuk mendorong stabilisasi nilai tukar rupiah di tengah meningkatnya ketidakpastian pasar keuangan global.
Meski demikian, Bank Indonesia memandang cadangan devisa tetap memadai seiring dengan terjaganya keyakinan terhadap prospek perekonomian domestik yang membaik dan kinerja ekspor yang tetap positif.
Dan kita lihat tren posisi cadangan devisa dalam 5 bulan terakhir, terlihat ada tren penurunan sejak awal tahun Januari 2000.
Cadangan devisa Indonesia di posisi 132 miliar dolar Amerika.
Kemudian turun di bulan Februari menjadi 128 miliar dolar Amerika dan kembali turun pada bulan Maret di level 126 miliar dolar Amerika.
Walaupun level di bulan Maret ini masih sama dengan level di bulan November pada tahun 2017, yaitu masing-masing di level 126 miliar dolar Amerika.